Lima negara dipastikan terlibat dalam Komodo Exercise 2018.
Yang akan berlangsung di Padang dan Kepulauan Mentawai, Sumatera Barat pekan depan.
Pengamanan menjelang pelaksanaan kegiatan terus diintensifkan dengan menggelar latihan rutin.
Jumat pagi, sejumlah anggota Komando Pasukan Katak Kopaska TNI Angkatan Laut.
Melakukan simulasi pengamanan menjelang berlangsungnya Komodo Exercise 2016.
Yang akan diikuti 35 negara asing.
Simulasi pengamanan dilakukan di Hotel Pangeran Beach.
Yang berada tidak jauh dari bibir Pantai Padang.
Pasukan elit tersebut datang dari darat, laut, dan udara.
Besarnya kegiatan ini sehingga dibutuhkan tim pengamanan yang kuat, solid, dan profesional yang terdiri dari Kopassus.
Untuk menyukseskan Komodo 2016. Komodo! Komodo Exercise 2016 akan berlangsung 12 hingga 16 April mendatang.
Latihan militer multilateral terbesar ini bertujuan untuk menciptakan perdamaian.
Baik di tingkat kawasan maupun global.
John Kambang, Padang.